Orang yang diduga sebagai pelaku pembunuhan itu.
Yang jasadnya ada dalam koper, dibuang di Kalimalang.
Sejauh ini tim gabungan ya, kemarin dari Polda Metro Jaya juga menurunkan tim gabungan.
Jadi kita gabungan Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Kemudian Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Unit Reskrim Polsek Cikarang Barat.
Dengan Satreskrim Polrestabes.
Bekerja sama melakukan penyelidikan, ya, mencari data-data.
Orang yang diduga sebagai pelaku pembunuhan itu.
Yang jasadnya ada dalam koper dibuang di Kalimalang.
Sudah diamankan sama tim gabungan.
Tadi malam. Diamankannya di Sumatera Selatan, di Palembang.
Ini sedang proses perjalanan ya, kembali ke Jakarta.
Untuk itu setelah sampai baru kami lakukan pendalaman lagi.
Supaya kita lebih mengetahui bagaimana kronologis dan hal-hal lain-lainnya.
Tidak ada hubungan kekeluargaan, tidak ada hubungan lain-lainnya.
Tapi ada hubungan kerja, udah gitu aja.
Ya, ada hubungan kerjanya. Nanti makanya kami dalami lagi.
Saksi kemarin sudah ada lebih dari 3.
7 saksi-saksi sudah kita kumpulkan.
Sudah mengerucut kepada yang pelaku, alhamdulillah sudah.
Oke. Nanti lebih dalam lagi kita beritahu ya.
Perizinan sudah tadi sore ya, tadi siang.
Saya ya udah, saya lapor pimpinan dulu.
Nanti makanya hasil pendalaman.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.